Bakal putusin Angel malam ini juga.
Yang bener, Tante, Boy mau mutusin Angel malam ini juga.
Ya enggak lah, itu Boy sendiri janji sama tante.
Jadi mendingan sekarang kamu pulang.
Bobo yang enak, terus mimpi indah.
Karena sebentar lagi kamu bakal jadi pacarnya si Boy yang ganteng itu.
Jangan khawatir, Tante, pasti Adriana akan mimpi indah.
Makasih tante, tante paling pintar ngebujuk anak tante yang baik itu.
Ganteng gitu loh.
Pak. Tante kalau gitu aku pulang aja.
Nggak mau diantar aja sama driver.
Enggak usah, Tante, makasih, kebetulan ada taksi kok.
Oh ya udah deh kalau gitu hati-hati ya. Makasih Tante. Mimpi indah sayang. Dadah Tante. Bye. Aduh. Sok bilang.
Manis lah. Tapi sekarang lo malah macarin Angel.
Sing sabar geulis bager ya. Bibi teh ngarti.
Makasih ya Bibi udah terima aku di sini dengan baik.
Mendingan aku balik aja ya.
Oh iya, Bi, aku nitip ini buat dikasih ke Boy.
Nanti Bibi kasihkan sama Aden ya.
Yaudah, aku balik ya.
Neng, tunggu.
Neng Repa tunggu, Neng.
Neng Repa tunggu.
Gak usah, Bi.
Aku bisa pulang sendiri kok.
Ini teh sudah malam.
Aku nanti bisa naik taksi kok.

Lamun bibi jadi kamu, Neng.
Bibi mah pasti da geus jatuh pingsan eta mah.
Bibi mah teu tega ningalina.
Nasib Neng Repa geuningan meni kitu pisan nya.
Mudah-mudahan nasib Irah mah ulah kitu, Gusti.
Aku tiupin ya, Tante.
Aduh, pelan-pelan. Maaf, Tante, pelan-pelan.
Pelan, pelan, pelan.
biar boy saja yang tiup
Maksudnya mama tuh kamu putusinnya sekarang tahu.
Ya boleh-boleh aja sih sekarang mah.
Cuman Boy gak mau mutusin Angel di depan Adriana.
Perjanjiannya kan gak kayak gitu, Ma.
Iya sih, tapi mama tahu dari mana kalau kamu putusin Angel?
Aduh, si Boy kok malah mau si Adriana pulang?
Nanti malah Adriana nggak tahu kalau mereka berdua udah putus.
Gak apa-apa aja deh.
Kalau itu maunya kamu.
Yang penting kamu harus putus dulu.
Yuk turun lagi.
Tante lagi banyak kerjaan.
Balik aja dulu, alias pulang.
Lagian ngapain juga sih kamu ngeliatin mereka berdua pacaran?
Ya gak apa-apa tante, kalau gitu Adriana balik dulu ya.
Boy, aku balik ya.
Tante anterin kamu.
Yang bener Tante, Boy mau mutusin Angel malam ini juga.
Ya enggak lah, itu Boy sendiri janji sama tante.
Jadi mendingan sekarang kamu pulang, bobo yang enak, terus mimpi indah.
Karena sebentar lagi kamu bakal jadi pacarnya si Boy yang ganteng itu.
Jangan khawatir Tante, pasti Adriana akan mimpi indah karena Adriana seneng banget.
Makasih tante, tante paling pintar ngebujuk anak tante yang baik itu.
Ganteng gitu loh.
Ah, tante kalau gitu aku pulang aja ya.
Nggak mau diantar aja sama driver.
Enggak usah, Tante, makasih, kebetulan ada taksi kok.
Oh ya udah deh kalau gitu hati-hati.
Mimpi indah, say.
Dadah, Tante.
Aku harus buru-buru nyaksiin si Boy mutusin Angel.
Maaf ya, gue harus ngomong sesuatu yang penting sama lo.
Ya, gue mau hubungan kita berakhir sampai di sini.
Nasib Angel karunya teuing, Gusti.
Nyonya bener-bener tega.
Kebangetan ieu mah terlalu Nyonya teh.
Masa anak sorangan disuruh mutusin pacarnya di depan dia?
Kejam pisan ieu mah dunia teh da.
Lo beneran mutusin gue?
Gue minta lo bisa ngertiin kondisi gue yang sekarang.
Angel, kamu harus sadar kalau si Boy ini tuh anak baik.
Ieu mah kabar alus atuh jang Neng Repa.
Ieu mah kudu dibere apal buru-buru Neng Repa.
Karunya tadi nepikeun ka nalangsa kitu ceurik cirembay.
Tadi Neng Repa teh kan jalan kaki.
Sini dikit dong. Ih, beli lamun kasep. Diman. Astagfirullahaladzim si Diman.
Bener-bener sih Onyon.
Jiga bangke si Diman mah sare teh nya.
Dihudangkeun ti tadi juga bangke kamu teh.
Ini orang tidur di bangunan.
Agan neangan kamu ti tadi.
Hah? Aya naon? Aya naon? Ada apa?
Nya gawe di dieu nya, hayang dipecat nya ku agan nya.
Jangan atuh, ada apa sih?
Itu agan mental dipangmeulikeun.
Kudu menang malam ieu oge.
Ya Allah, Ira, itu jam sabaraha?
Di tengah malam.
Mana ada tukang suteng.
Eh, di mana ya tukang sekoteng beurang?
Di mana-mana ge sakoteng mah tengah peuting. Ya bener bae.
Geus hayu buru.
Lama banget.
Khawatir oge si Diman.
Agan, hampura bibi.
Bibi minjem aran agan.
Da lamun bebeja ka.
Arek nyusul Neng Repa.
Si Diman mah moal daekeun.
Soalnya si Diman mah.
Den Boy itu sama Neng Repa.
Kan yang apal tukang sekoteng di mana teh Ira.
Irah teh kudu milu cek agan.
Bisi Diman salah meulina.
Ya bener baik.
Ya udah tuh udah cepet naik.
Tapi Ira tahu kan?
Ke mana arahnya tukang sekoteng itu pergi?
Apal atuh tah ka belah dinya.
Sok buruan bisi kaburu.
Aduh, Diman hati-hati sih.